Berkaitan dengan kasus gangguan ginjal akut yang terjadi pada anak dan sudah menewaskan atau merenggut nyawa 133 balita.
Sejauh ini sudah ada pernyataan dari para pemangku kepentingan, tapi tidak satupun yang menyatakan bertanggung jawab.
Pada Jumat malam, Presiden Joko Widodo memberikan arahan kepada jajarannya untuk memperketat pengawasan terhadap industri obat.
Disampaikan oleh Menteri Kesehatan secara detail. Ya, yang paling penting pengawasan terhadap industri obat harus diperketat lagi.
Dah, tugasnya semuanya.
Kemudian menanggapi hal ini, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy meminta Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Mengusut kasus dugaan gangguan ginjal akut ini.
Ini disampaikan Muhadjir.
Dalam keterangan tertulis kepada cnnindonesia.com. Kita lihat sama-sama keterangannya.
Pengusutan terbilang penting untuk memastikan ada tidaknya tindak pidana di balik kasus ini.
Dan jumlah kematian dianggap sudah mengancam pembangunan SDM khususnya perlindungan anak.
Dan berikutnya, sementara itu Badan Pengawas Obat dan Makanan mengatakan keamanan serta mutu obat-obatan merupakan tanggung jawab industri farmasi.
Inspektur Utama.
BPOM Elin Herlina mengklaim bahwa BPOM tidak menyerahkan pengawasan kualitas obat kepada pihak industri.
Tapi sesuai dengan ketentuan yang berlaku bahwa itu menjadi kewenangan industri farmasi.
Memiliki track record buruk, namun kena sampling karena memang produksinya banyak seperti itu.
Nah, kemudian juga mengenai ada pertanyaan tentang pengujian mandiri oleh industri.
Kami tekankan kembali bahwa sebagai di dalam undang-undang tertulis.
Bahwa tanggung jawab industri itu adalah memberikan jaminan, memproduksi dan mengedarkan produk obat yang aman, yang bermutu dan berkhasiat.
Dan salah satu upayanya adalah dengan melakukan pengujian atau analisis terhadap produk untuk memastikan bahwa produk tersebut bermutu dan aman.
Sedangkan untuk Badan POM kami melakukan pengawasan.
Baik yang sebelum beredar melalui registrasi maupun yang sedang beredar melalui sampling.
Dan pengujian. Dan dari kemelut ini ada sedikit angin segar.
Kementerian Kesehatan menyebut ada antidotum yang cukup ampuh untuk menyembuhkan kasus gangguan ginjal akut.
Kementerian Kesehatan memastikan akan mendatangkan obat penawar ini dari Singapura.
Jadi yang pertama obatnya memang kita nggak punya.
Kita kemarin datengin dari Singapura. Saya baru nih, baru kontak rekan saya.
Menteri Kesehatan Singapura sama di Australia yang dekat kan, yang paling dekat, kita mau bawa 200 dulu.
Karena satunya ini bisa buat satu orang, satu file.
Gram atau per 1,5 mililiter ya.
Nanti teman-teman bisa tanya ke Dokter Lis, ya, Dokter Lis dari RSCM ini juga yang terlibat.
Saya di update-nya tadi adalah satu orang satu file.
Ada beberapa kali injeksi, tapi bisa cukup satu vial.
Dan kita akan bawa itu 200.
Supaya cepat di hand carry dulu.
Jadi kalau misalnya nih, saya tunggu dibalas nih sama teman saya di Singapura.
Dia bilang, "Oke, nanti aku cek dulu, kalau ada nanti kita kirim orang malam ini untuk kita bawa."
Sehingga bisa kita distribusikan ke rumah sakit-rumah sakit.